Menteri Perhubungan telah mengizinkan beroperasinya kembali semua moda transportasi mulai 7 Mei 2020.
Meski demikian, terminal bus Pulau Gebang masih tampak sepi.
Keadaan Senin siang di Terminal Pulo Gebang tampak belum ada kegiatan yang mencolok.
Hanya terdapat dua bus antar provinsi yang sudah beroperasional siang tadi.
Bus pertama dengan tujuan Kuningan diisi dengan 3 orang penumpang dan tujuan Bengkulu dengan 14 orang penumpang.
Para penumpang yang akan berpergian harus mengikuti prosedur yang sudah ditetapkan.
Menurut surat edaran gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 nomor 4 tahun 2020.
Dan Surat Edaran Direktur Jenderal Perhubungan Darat Nomor 9 Tahun 2020.
Para calon penumpang harus membawa sejumlah dokumen.
Mereka harus membawa identitas diri, surat bebas COVID-19.
Atau keterangan sehat dari institusi kesehatan, surat izin dinas.
Surat keterangan bepergian yang diketahui oleh kelurahan setempat.
Serta rencana perjalanan mereka.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela di Terminal Pulo Gebang.
Bella, selamat sore. Sampai sore hari ini, seberapa banyak frekuensi keberangkatan bus Terminal Pulo Gebang, Bella?
Ya, selamat sore Aldi, dapat saya sampaikan keadaan sore hari ini di Terminal Pulo Gebang.
Memang masih terlihat sepi, namun sampai sore ini terdapat 4 bus yang sudah beroperasional.
Dengan masing-masing tujuan dengan total penumpang yaitu 30.
Penumpang, namun memang 35 penumpang tersebut sudah mengikuti dan sudah lolos dari checkpoint di titik Terminal Pulau Gebang.
Dan saya sudah bergabung dengan Kepala Operasional dan juga Kepala Kemitraan Pulau Gebang, Bapak Arief.
Pak, boleh disampaikan Pak bagaimana mekanisme dan prosedur yang sudah diterapkan di Terminal Pulo Gebang ini, Pak?
Jadi sesuai dengan surat edaran dari Dirjen Perhubungan Darat nomor.
9 terkait beroperasinya kembali untuk layanan bus akap mulai tanggal 9 ya pembukaan.
Dan mulai kita buka operasi tanggal 10.
Jadi untuk persyaratan tetap kita jalankan sesuai dengan surat edaran nomor 4 Ketua Gugus Tugas COVID-19.
Di sini terutama adalah checkpoint di lantai mezanin.
Di situ kita cek kelengkapan dokumen persyaratan sesuai dengan surat edaran.
Nomor 4 tersebut ada 4 kategori.
Yang pertama adalah dia PNS atau TNI Polri atau swasta yang akan bertugas keluar Jakarta.
Itu harus mengantongi surat tugas dari instansi masing-masing.
Untuk PNS minimal eselon 2 dan bagi pekerja swasta minimal direktur.
Lanjut untuk kategori yang kedua adalah orang yang akan menengok saudaranya.
Atau saudara intinya yang sakit ataupun yang meninggal. Di situ juga harus ada kelengkapan dokumen yang harus dilengkapi.
Yang ketiga adalah dia pasien yang sakit dan akan dirujuk ke rumah sakit keluar dari Jakarta.
Itu dokumen harus lengkap juga.
Yang keempat, repatriasi TKI dari luar negeri, pelajar ataupun mahasiswa yang dipulangkan dengan terorganisir.
Jadi di situ kita kalau yang memang lolos dokumen administrasinya.
Baru kita layani untuk melakukan perjalanan selanjutnya.
Tapi kalau memang dia tidak memenuhi syarat sesuai dengan kategori tersebut.
Kita tolak atau kita pulangkan kembali.
Pak, berarti memang diperbolehkan untuk mengganti surat keterangan sehat untuk sebagai pengganti surat
sebagai pengganti surat beda swafik begitu ya pak ya
Jadi kita masih berpedoman dengan surat edaran nomor 4 tersebut.
Bahwa di situ jelaskan wajib.
Tapi ada atau surat keterangan sehat dari Dinas Kesehatan dan dari rumah sakit ataupun klinik.
Kita istilah untuk atau bahasanya kita salah satu.
Tapi lebih baik kalau memang bebas COVID itu alangkah lebih baiknya.
Baik, Pak, bagaimana Pak? Hari ini ada penambahan berapa jumlah penumpang untuk sore ini, Pak?
Jadi untuk pertama kali dibukanya dari tanggal 10.
Sudah ada 179 sampai dengan kemarin tanggal 17.
Lanjut untuk hari ini.
Ada keberangkatan 4 bus dengan penumpang sebanyak 35 orang.
Yang pertama adalah Peosan tujuan Bengkulu mengangkut 14 orang.
Lanjut yang kedua adalah PO Gunung Harta, dia tujuan ke Surabaya mengangkut 4 orang.
Yang ketiga PO Pahala Kencana, dia tujuan ke Malang mengangkut satu orang.
Dan Sinarjaya ke Pekalongan dengan 16 orang.
Terima kasih, Pak Afif.
Dan memang di Terminal Pulo Gebang ini terdapat beberapa prosedur, yaitu dengan adanya pengecekan di luar terminal, yaitu pengecekan suhu.
Dan yang kedua yaitu diberikannya tempat-tempat yang strategis untuk mencuci tangan.
Dan selanjutnya di tempat ruang tunggu terdapat beberapa kursi yang memang diberikan simbol atau tanda untuk tidak bisa diduduki oleh para penumpang.
Bella, mungkin satu pertanyaan lagi.
Seperti kita ketahui.
Pulang kampung di masa pandemi COVID-19 seperti ini bukan pilihan yang populer.
Namun urgensi atau tujuan apa yang mayoritas diambil oleh para calon penumpang ini sehingga mereka nekat untuk pulang kampung, Bella?
Baik, Aldi, memang sampai sore ini terdapat beberapa para calon penumpang yang akhirnya bisa mengikuti perjalanan antar kota antar provinsi ini.
Di mana beberapa dari mereka yaitu mengeluhkan karena sudah dapat.

Sudah tidak ada tempat tinggal di Jakarta.
Jadi para penumpang tersebut meminta kepada lurah dan juga kependudukan tersebut untuk mengeluarkan surat untuk diperbolehkannya untuk ikut perjalanan antar kota antar wilayah, Aldi.
Baik. Bella Mulahela, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Terminal Pulo Gebang, Jakarta.
Terima kasih atas informasi Anda, Bella.